Cek, biar Dede antar sampai dapet angkot ya.
Yaudah boleh atuh.
Sering-sering ke sini ya, ya.
Insya Allah, emak juga jaga kesehatan ya.
Dede cantik dijodohin sama Eros sama orang lain, Kang.
Dede cantik udah nggak boleh lagi ke danau.
Kenapa kamu mesti sedih?
Ya sedih atuh, Kang.
Kan kamu teh pernah berpisah sama si Dede.
Tapi kenapa bisa ketemu kembali?
Karena kamu teh mencarinya.
Sekuat tenaga.
Berusaha sekuat tenaga.
Dan kamu teh sabar menunggu hasilnya.
Kalau kamu pernah melakukannya satu kali.
Kamu teh bisa melakukannya untuk kedua kalinya.
Terima kasih ya, Kang.
Saya jadi semangat kembali.
Naon, Kang? Dapat rezeki?
Iya, nanti sore ada yang mau lihat rumah.
Mudah-mudahan orangnya suka.

Apa aja lah, gak usah repot.

Tuh, Dede bikinin dulu sebentar ya.
Alhamdulillah baik, Mak.
Alhamdulillah sehat juga.
Kamu bisa ke sini.

Mak, Yoyo tuh ke sini mau cari orang.
Siapa tahu ada yang bisa diajak kerja buat.

Mampir ke rumah emak.
Tapi bukan Dede kan yang kamu ajak.
Ya bukan atuh, Mak.
Cari orang Cidahu sekitar sini.
Yoyo denger banyak pabrik yang ditutup.
Jadi banyak yang di PHK.
Jadi daripada mereka nganggur.
Kan lebih baik kerja di luar negeri, Mak.
Kalau di Ciraos mah pada seneng, Mak.
Nilai rupiah menurun.
Karena kan istri istrinya kerja di luar negeri.
Jadi uangnya bisa lebih banyak.
Tapi kalau orang Cidahu sini ya pada sedih.
Nilai rupiah menurun, jadinya pabrik pada tutup.
Jadinya di PHK.
Akhirnya pada nganggur.
Iya, asal jangan dedeh kamu ajak ya.
Ya nggak mungkin atuh, Mak.
Kalau dede saya ajak, emak yang ngurus siapa?
Silahkan, Ce, diminum.
Iya, makasih deh.
Mak, si EM kemarin pulang dari Arab.
Kok nggak ada marawis?
Pulangnya buru-buru, Mak, mendadak.
Itu juga karena ada masalah.
Biasalah, Mak. Si Kang Aceng kan suka ganggu-ganggu cewek.
Nah, si Eepnya cemburu.
Tapi gak apa-apa, sekarang mah udah baikan.
Em udah balik lagi ke Arab.
Tuh, begitu kan kalau istrinya kerja di luar.
Suami pasti aja iseng ngegodain cewek lain.
Makanya deh, kamu cari suami yang kerja keras.
Biar kamu tetap tinggal di rumah, nggak kerja.
Ngurusin suami sama anak.
Ya nggak semua begitu juga kali, Mak.
Mereka setia-setia tuh.
Padahal kan istrinya juga kerja di luar negeri.
Ya tetap aja emak kepengen supaya Dedeh punya suami yang bekerja keras.
Supaya dia bisa mengurus istri sama anaknya.
Jadi kreditnya ini lewat bank mana ya, Kang Kuswara?
Maaf, Pak, nggak dikreditin tapi cash.
Ya udah mak, udah mau sore.
Cek, biar Dede antar sampai dapet angkot ya.
Gak apa-apa, Dede gak repot.
Ini gak apa-apa atuh, gak ngerepotin kok.
Ya udah boleh atuh.
Sering-sering ke sini ya, ya.
Insya Allah, emak juga jaga kesehatan ya.
Dede nganter Ciyoyo dulu sebentar ya.
Nggak usah ke Ciraos.
Waalaikumsalam.
Mate udah ngelarang Dede untuk berhubungan sama Asobri.
Eh, tapi kalau kamu jangan.
Menikah itu untuk menambah keluarga.
Bukan mengurangi keluarga.
Saya mau ngikutin si Dadang beli perhiasan.
Gak usah diikutin atukum.
Saya tahu kok tokonya.
Gak usah direspon, Kum.
Dia mah ganggu kita bicara aja.
Saya mah tahu artinya respon.
Biasanya kalau rupiah turun.
Harga emasnya naik, Kum.
Tapi kalau kamu belinya dari kelebihan hasil bulanan.
Nggak serasa beli, Kum.
Ya kan Pebri bisa pakai perhiasannya.
Kalau misalnya Pebri mau sekolah, mau apa-apa kan.
Emasnya bisa dijual.
Dan dijualnya kan harga emas pada hari itu kan?
Saya mau kayak Dadang ah.
Kalau saya mah mau beli tanah kum, ceng.
Tanah itu bisa buat investasi.
Kalau tanah itu emang nabungnya di bank juga ya, Kum?
Kenapa bisa ditabung ya?
Saya mah beli tanah buat nanam cabai.
Wah, saya sebel banget.
Cabai harganya mahal atuh kum, ceng.
Iya, tapi kalau cabai itu harganya tidak menentu.
Agak susah kalau kamu harus investasi ke sana.
Kamu panennya pas harga cabai lagi naik.
Iya, Ceng, kamu pinter, Ceng.
Dicariin Entin sekarang.
Eh, dia malah melengos.
Ini teh beneran, Ceng.
Dia katanya kangen sama kamu.
Dang, Aceng sudah tobat.

Iya tahu dia sudah tobat, Kum.
Tapi ini beneran ditanyain sama si Entin.
Percuma kalau Acehnya tobat.
Buat kamu.
Makasih, Kang Dadang.
Kasian kamu, Doi.
Dede udah gak bisa ketemu sama Asobri lagi, Cek.
Padahal Dedeh teh pengen ngomong sama Asobri.
Pasti ada jalannya deh.
Cuman jangan pernah sekalipun kamu kepikir untuk kabur dari rumah ya.
Kasian Maeros.
Itu angkot ya.
Makasih ya udah antar Cece sampai di sini.
Kalau ada apa-apa telepon Cece.
Insya Allah pasti Cece bisa bantu.